Halo, Pak. Papa lihat nih, Pak.
Andri sama Indri, rumah semua mereka yang bersihin.
Nggak ikut bantu-bantu dia.
Bantu-bantulah. Nih lihat nih.
Nah, lagi di halaman.
Wah, jemur terus.
Kamu kenapa sih, Mas?
Jangankan proyek besar.
Tiang listrik rubuh aja sudah diambil sama pemodal besar.
Lagian, Mas Jono punya rumah.
Tapi tinggal di petakannya.
Loh, saya juga pengen perkasa yo.
Sedih ya, nggak ada Mamat.
Kangen lihat dia yang emosian.
Yuk. Itu Tina ya?
Kok dia di sini?
Kan dia kabur.
Mau nagih cicilan.
Yo, sampai ngapain sembunyi di situ? Kelihatan.
Mau tahu aja.
Eh, Mas Jono, belanja dong ini produk terbaru.
Saya tidak punya duit, Mbak Tina.
Ya udah deh.
Yuk, dibalik lagi yuk.
Yo, saya hanya bercanda, yo.
Yalah, Mas, Mas.
Nih, lo bawa ke belakang, terus lo ambilin spray yang baru.
Lu gak usah ikut kerja deh. Biar gua aja yang kerja berdua sama Indri.
Makin capek gue kalau lu ikutan kerja.
Lo kerjain sendiri.
Harus dirubah sifat lo.
Nih, udah bawa.
Ayo buru, udah siang.
Jangan digeret-geret, spraynya rusak.
Naruh barang ntar tumpah.
Tenang aja, Ma. Ini kan udah terlatih.
Buktinya ini tumpah.
Si Mina kok nggak ada beritanya?
Mak, mak, mak.
Mau tahu aja urusan gue lu.
Kenapa balik lagi?
Kamar mandinya kotor ya?
Aku suruh OB untuk bersihin ya.
Ya terus kenapa?
Sekarang tanggal berapa ya, Beb?
Aku belum datang bulan, Beb.
Ambilin dong tuh embernya.
Dia yang kerja, kita yang capek.
Anak-anak mama semua bisa pada kerja nih.
Mama bener-bener bangga sama kamu.
Kamu sebagai kakak bisa jadi panutan dan memimpin adik-adik kamu.
Gue yang capek, dia yang dapat nama.
Indra, kamu dari tadi hanya nyuci aja.
Selesai juga udah untung, mah.
Dari tadi disuruh terus sama itu tuh.
Kita harus tes, Beb. Aku harus berani.
Iya, Beb. Kita tes aja, biar kita tahu hasilnya apa.
Tapi Beb, kalau hasil tesnya negatif gimana? Aku takut.
Udah usah dites dulu ya.
Tapi kalau ndak dites, aku penasaran, Beb.
Iya, Beb. Aku juga. Kita saja ya.
Tapi nggak usah dites, Beb. Aku takut hasilnya negatif.
Iya, Beb. Aku juga takut, Beb. Nggak usah dites ya. Terlambatnya cuma satu hari.
Halo Mama.
Andri sama Indri, rumah semua mereka yang bersihin.
Nggak ikut bantu-bantu dia.
Bantu-bantulah. Nih lihat nih.
Nah, lagi di halaman.
Wah, jemur terus.
Lu enak-enakan telepon-teleponan sama si Rizal.
Hari Sabtu bukannya cucu gue itu istirahat.
Kita yang mau kok, Oma.
Bukan Mama yang nyuruh.
Gue jadi capek mesti kerja.
Mina udah larang kok, Mak.
Ikut gue ke dalam.
Gue udah perlu sama lu.
Kotor lagi deh.
Sendalnya Oma yang kotor.
Kerja dua kali.